Kalau Anda penggemar roti, jangan sampai terlewati roti legendaris yang satu ini.
Eksis sejak 1922, roti yang berasal dari Sukoharjo ini masih terus berproduksi hingga kini.
Pabrik roti yang kini dikelola oleh generasi ketiga ini berasal dari sang kakek yang bernama Wongso Dinomo.
Seorang juru masak Keraton Kasunanan Surakarta.
Resep roti ini pun didapatnya dari Belanda.
Saat itu sebagai juru masak keraton, Wongso Dinomo diutus Raja Solo untuk membuat serta menjual roti di dalam keraton.
Salah satu bahan unik yang digunakan untuk membuat roti ini adalah telur bebek.
Telur bebek berfungsi sebagai pengembang alami pada roti.
Hal unik lainnya adalah proses pembuatannya yang tak lama.
Hanya butuh waktu sekitar 10 menit dari mulai bahan mentah hingga keluar dari oven.
Cita rasa ini juga yang dijaga selama 100 tahun.
Sehingga tetap menjadi roti pilihan baik warga lokal maupun warga dari luar wilayah Sukoharjo.
Sementara pada produksinya setiap hari,
Sri Hartanto yang ditemani beberapa pegawainya ini mampu menghabiskan hingga 25 kg tepung terigu.
Sepotong roti Widoro ini bisa Anda rasakan dengan merogoh kocek mulai